Menyambut datangnya Hari Paskah, sebuah hotel di Surabaya mengadakan kids activity berupa belajar bersama membuat pizza.
Selain memperkenalkan kuliner, acara ini juga sekaligus mengasah kreativitas dengan konsep belajar sambil bermain. Inilah pizza badut hasil kreasi anak-anak yang mengikuti.